Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengaku tidak bisa berbuat banyak jika perda larangan minuman beralkohol dicabut oleh Menteri Dalam Negeri.
Padahal perda tersebut baru saja disahkan dalam rapat paripurna tanggal 10 Mei 2016 lalu.
Meski demikian, Risma masih tetap akan konsisten untuk membatasi penjualan minuman beralkohol di Surabaya.
Saat ini pemerintah kota Surabaya melarang warung-warung dan minimarket untuk menjual beragam jenis minuman beralkohol.
Apabila ditemukan minimarket atau warung yang menjual minuman beralkohol akan langsung ditindak.
Minimarket yang menjual minuman beralkohol kepada anak-anak akan langsung dijatuhi sanksi berat berupa penutupan dan pencabutan izin operasi.
Berharap win-win lah. Makanya saya pun enggak. Jadi kalau dikatakan bahwa kita enggak, tadi malam pun kita masih rahasia itu mihol di warung-warung. Pokoknya yang selama ini aturannya nggak boleh ya kita lakukan nggak boleh gitu.